Saudara, Anda masih menyaksikan Breaking News Kompas TV terkait pesawat latih yang jatuh di area lapangan Sunburst BSD Serpong, Tangerang Selatan.
Yang Anda saksikan ini adalah proses evakuasi yang dilakukan oleh tim gabungan.
Ada dari Basarnas, BPBD Tangerang Selatan, Polisi, TNI, Pemadam Kebakaran, Dishub, dan juga pemerintah daerah setempat.
Ada juga tim KNKT yang akan melakukan investigasi terkait dugaan penyebab jatuhnya pesawat latih ini, saudara.
Dari informasi yang disampaikan oleh Kapolres Tangerang Selatan AKBP Ibnu Bagus Santoso, ada 3 orang menjadi korban jiwa.
Satu sudah dibawa ke Rumah Sakit Kabupaten Tangerang, dua masih berada di dalam badan pesawat.
Dari tiga orang ini, dua sudah teridentifikasi.
Yang saat ini juga tengah dilakukan karena dua korban masih berada di dalam badan pesawat.
Sehingga tim gabungan yang melakukan evakuasi menggunakan alat potong, alat bantu untuk dapat mengeluarkan, mengevakuasi dua korban ini, saudara.
Tadi dua orang yang sudah teridentifikasi adalah pilot dan juga satu orang penumpang.
Ya, Mario, bisa Anda gambarkan saat ini apa yang sedang dilakukan di sana?
Ya, Cindy dan juga saudara, hingga saat ini sore ini tepat sekitar 2-3 menit yang lalu baru saja dikeluarkan jenazah yang terperangkap di dalam pesawat yang jatuh di wilayah BSD ini.
Satu dari dua korban jiwa.
Seperti yang tadi sudah Anda dengar bahwa ada 3 korban dalam peristiwa ini.
Satu yang berada di luar pesawat tergeletak di jalan.
Dan dua lagi korban jiwanya terperangkap di dalam pesawat.
Dan tadi baru saja sekitar 2 menit yang lalu dari pihak BPBD dan juga tim SAR mengangkat jenazahnya yang baru saja berhasil dikeluarkan dari dalam pesawat.
Untuk diketahui dari tadi memang, saudara, proses terus dilakukan.
Karena dengan bentuk pesawat yang ultralight atau kecil ini, saudara, ketika jatuh pesawat remuk dalam arti tidak berbentuk.
Sehingga pada akhirnya menyusahkan pihak BPBD dan juga tim SAR untuk menyelamatkan dua korban yang ada di dalam pesawat tersebut.
Sehingga tadi prosesnya cukup terbilang agak sedikit lama untuk mengeluarkan.
Ada beberapa alat yang dipergunakan untuk bisa mengeluarkan kedua jenazah dari dalam pesawat tersebut.
Namun tadi persis sekitar 3-4 menit yang lalu satu jenazah sudah dikeluarkan dari pesawat dan pihak BPBD.
Saat ini saudara masih terus mencoba untuk mengeluarkan satu jenazah lagi yang masih terperangkap di dalam.
Saat ini memang saya dan juga kameramen Bodia Vimal saat ini berada di wilayah lapangan Sunburst.
Kami bersama tim dari BPBD dan juga SAR, plus juga disaksikan oleh warga sekitar yang penasaran bagaimana proses evakuasi jenazah yang dilakukan oleh petugas.
Dan hingga saat ini kami masih terus menunggu, masih terus melihat, masih terus akan mengabarkan kepada Anda bagaimana proses mengevakuasi jenazah tersebut dilakukan oleh petugas.
Dan saat ini, saudara, seperti yang Anda bisa lihat,
Kameramen saya, Bodia Vimala, sedang mendekatkan visual ini ke puing-puing pesawat.
Di mana Anda bisa melihat bahwa pesawat dengan kode PKIFP yang baru saja pada pukul 12 tadi jatuh di lapangan Sunburst.
Saat ini masih belum diangkat karena posisinya masih ada jenazah yang berada di dalam.
Saya mungkin sedikit terkait dengan apa yang sudah diberikan.
Rilis dari Kementerian Perhubungan sambil kita.
Menunggu proses evakuasi jenazah yang dilakukan. Di mana
Hingga saat ini, menurut keterangan dari Kementerian
Perhubungan melalui Dirjen Perhubungan.
Udara mengatakan bahwa pesawat ini berasal dari Indonesia Flying Club.
IFC ini adalah salah satu organisasi yang mewadahi orang-orang yang memiliki ketertarikan untuk belajar soal dunia penerbangan.
Salah satunya adalah Sport Pilot License.
Di mana ini bukan seperti yang diberitakan atau informasi simpang siur yang sebelumnya mengatakan bahwa berasal dari sekolah penerbangan di Curug, tetapi ini berasal dari EFC.
Dan memang tujuan yang seperti tertulis dalam rilis tersebut adalah memiliki rute tujuan dari Tanjung Lesung ke Pondok Cabe.
Dan saat ini, saudara, visual yang Anda bisa lihat ini kita menyorot ambulan yang dari tadi sudah bersiap untuk.
Mengangkut jenazahnya. Dan memang sampai saat ini memang akan dibawa ke RSUD Kabupaten Tangerang. Info terakhirnya seperti itu yang kami dapatkan, bahwa jenazah ini akan dibawa ke sana.
Tetapi kami masih menunggu lebih pasti lagi apakah betul akan dibawa ke RSUD Kabupaten Tangerang ataupun mungkin dibawa ke rumah sakit yang terdekat di wilayah sekitaran Tangerang Selatan BSD ini.
Petugas sedang bersiap, saudara, untuk mengangkut jenazah yang baru saja di.
Evakuasi jenazah pertama sambil petugas BPBD yang lain berusaha dengan alat bantunya untuk mengeluarkan satu lagi jenazah yang masih terperangkap di dalam pesawat.
Dan saudara, hingga saat ini memang seperti yang Anda sudah dengarkan, begitu pula dengan rilis yang dikeluarkan oleh Polda Metro Jaya, di mana ini ada 3 orang korban dalam peristiwa ini.
Seperti yang tadi, satu berasal adalah seorang pilot, satu engineer, dan satu adalah penumpangnya.
Hingga saat ini untuk evakuasi jenazah yang dilakukan kami masih belum bisa, masih belum memberikan informasi yang lebih tepat siapa sebenarnya tadi.
Apakah itu pilot ataupun engineer ataupun penumpang.
Tetapi kami akan terus mencari info untuk mengabarkan kepada Anda terkait dengan ketiga korban tersebut.
Ya, Anda bisa melihat saudara, di saat ini sedang dilakukan proses dan kami akan terus mengabarkan kepada Anda bagaimana kelanjutan dari proses evakuasi yang dilakukan.
Oke, Mario, sudah ada informasi kah soal dugaan penyebab jatuhnya pesawat, Mario?
Hingga saat ini Cindy dan juga saudara, memang dari informasi terakhir ini adalah pesawat latih ultralight yang tujuannya tadi sudah saya sampaikan dari Tanjung Lesung ke Pondok Cabe.
Namun terkait dengan penyebabnya memang belum diketahui.
Tetapi ada info bahwa pada pukul 13.43 tadi pesawat kehilangan kontak.
Dan pada pukul 14 atau 14 lebih 30.
Menit pesawat akhirnya jatuh di wilayah BSD Tangerang Selatan.
Info yang baru dapatkan adalah memang tadi sempat kehilangan kontak.
Itu info dari Kepala SAR DKI Jakarta yang mengatakan bahwa sempat kehilangan kontak.
Tetapi setelah itu memang pada pukul 14 jatuh di wilayah BSD ini.
Itu informasi yang masih kami dapatkan hingga saat ini.
Oke, Mario, kalau tadi sudah ada satu jenazah yang berhasil dievakuasi dari badan pesawat.
Sudah dibawakah ke rumah sakit RSUD Kabupaten Tangerang?
Atau akan menunggu juga evakuasi satu jenazah lagi, Mario?
Kalau melihat dari posisi ambulan saat ini yang sudah menunggu dan saat ini masih berada.
Persis di depan puing-puing pesawat yang jatuh.
Sepertinya mereka akan menunggu posisi evakuasi yang akan dilakukan berikut.
Saya akan menunjukkan kepada Anda dari ambulan visual kita.
Kita akan coba melihat kepada visual proses yang sedang dilakukan.
Oleh BPBD untuk mengeluarkan satu jenazah lagi. Sehingga seperti yang diduga, ini akan menunggu satu jenazah lagi untuk dievakuasi.
Sebab satu jenazah tadi sudah dievakuasi dengan alat bantu.
Dan kemungkinan semoga evakuasi jenazah kedua ini bisa lebih mudah.
Karena kalau Anda lihat itu ada yang memegang kantung jenazah.
Bersiap-siap untuk mengevakuasi jenazah kedua.
Sudah mulai bersiap-siap mengambil alatnya.
Mengambil alat bantu untuk kemudian pada akhirnya ke pesawat.
Dan mencoba mengeluarkan jenazah kedua yang masih berada di dalam pesawat.
Koordinasi terus dilakukan antara kepolisian dan juga BPBD.
Sampai saat ini memang untuk dari masyarakat sendiri tidak boleh mendekat.
Sekaligus juga proses itu sebenarnya memang dilakukan secara tertutup.
Sehingga dilakukan secara bersama-sama antara pihak kepolisian.
Balik kepada Anda sini dan kita akan terus melaporkan kepada Anda proses evakuasinya.